Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian melantik 9 pejabat gubernur pada Selasa pagi di kantor Kemendagri Jakarta Pusat.
Kesembilan PJ Gubernur yang dilantik hari ini untuk menggantikan kepala daerah yang masa jabatannya berakhir mulai 5 September 2020.
Upacara yang berlangsung mulai pukul 9 pagi diawali dengan pembacaan kepres tentang pemberhentian dengan hormat Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat.
Jawa Tengah, Sumatera Utara, Bali, Papua, NTT, Kalimantan Barat, Sulawesi Tenggara, dan Sulawesi Tengah.
Setelah itu dilanjutkan dengan pengucapan sumpah jabatan oleh 9 PJ Gubernur yang dibimbing oleh Tito dan pembacaan surat keputusan Presiden tentang pengangkatan pejabat gubernur.
Di antaranya yakni ada Bey Priyadi Mahmudin sebagai PJ Gubernur Jawa Barat dan Komjen Pol Purnawirawan Nana Sudjana sebagai PJ Gubernur Jawa Tengah.
untuk pembacaan pembacaan jawa barat jawa tenggara dan komjen pol purnawirawan nana sujana sebagai pj gubernur jawa tenggara dan komjen pol purnawirawan nana sujana sebagai pj gubernur jawa tenggara